Kami awali informasi pagi ini dari sidang lanjutan terdakwa Nurul Komar di Pengadilan Negeri Brebes Senin siang.
Sidang menghadirkan Ketua Yayasan Umus Muhadi Setiabudi beserta para wakil rektor.
Dalam sidang yang dipimpin oleh Hakim Ketua Sri Sulastri, Muhadi Setiabudi menjelaskan kronologi pelaporan Komar ke pihak berwajib.
Saksi Ketua Yayasan Umus Muhadi menceritakan awal mula rekrutmen jabatan Rektor Universitas Muhadi Setiabudi atau UMUS.
Hingga dipegang oleh komedian era 90-an tersebut.
Kemudian Komar diajukan ke meja hijau karena telah membuat surat keterangan lulus S2 dan S3 untuk dilampirkan dalam berkas persyaratan pencalonan rektor.
Akibat tindakan terdakwa, pihak Umus mengalami kerugian imaterial yang nilainya tidak bisa disamakan dengan material.
Sebab nama Umus di masyarakat menjadi tercoreng.
Tindakan Pak Komar ini dunia pendidikan nggak bisa dibiarkan.
Jabatan rektor ini.
Jabatan yang memang tidak bisa dalam pengangkatan rektor ini.
Saya sudah melalui mekanisme yang benar.
Namun keterangan para saksi sebagian dibantah oleh Komar.
Pelawak ini menegaskan tidak pernah merasa memesan surat keterangan lulus.
Ke pihak UNJ. Saya benar-benar tidak tahu soal SKL.
Saya tidak pernah merasa pesan surat keterangan tersebut ke Pascasarjana UNJ Jakarta.
Saya tidak pernah melampirkan surat SKL yang dimaksud yang jadi masalah itu.
Kalau saya lihat pertama kali ada di-upload pada waktu demo-demo mahasiswa UMUS yang besar-besaran itu.
Itu yang pertama.
Kali saya lihat, yang kedua kali dalam bentuk fisik ya waktu di Polres.
Fisik loh, pertama di PON.
Yang kedua di kejaksaan, yang ketiga baru di pengadilan ini.
Saya tidak tahu soal SKM.
Mengenai munculnya berkas persyaratan dalam sidang, Komar mengaku sangat kaget.
Lantaran berkas persyaratan yang ditunjukkan di PN Brebes.
Pernah diambilnya untuk keperluan mengurus nomor induk dosen nasional atau NIDN.